Nama biduan dangdut Nayunda Nabila kembali disebut di persidangan mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Salah satu saksi yang juga pegawai protokol dan sekretariat Kementan.
Rininta Oktarini mengungkap SYL pernah mengirim bunga dan kue ulang tahun ke penyanyi Nayunda Nabila dengan menggunakan uang kementerian.
Coba saksi ingat, saksi kenal dengan namanya Nayunda?
Ya, pernah diminta mengirim bentuk barang apakah?
Oh, rumah tangga pimpinan, bukan pangan ya, tanaman pangan.
Nilainya sekitar berapa ini ngirim kue dan bunga buat Nayunda ini?
Saya tidak ingat persis karangan bunga meja dan kue ulang tahun.
Di SPJ kan oleh RTP begitu?
Waktu itu mintanya Pak SYL ngirim kue dan bunga ke Nayunda ini dalam rangka apa?
Kok bisa mengirim ke person begitu?
Oh, Nayunda ulang tahun. Baik.
Salah satu saksi yang dihadirkan di sidang SYL adalah penjaga rumah dinas SYL di Makassar, Ali Andri.
Ali Andri mengaku pernah diminta anak SYL Redindo.
Minta pembayaran aksesoris mobil. Apakah saudara pernah enggak diperintah oleh Dindo untuk meminta pembayaran aksesoris mobil?
Itu berapa? Masih ingat saudara?
Pak Dindo yang menyuruh saudara untuk meminta ke?
Untuk koordinasi ke Pak Sukim.
Saudara meminta ke Pak Sukim itu sudah dengan apa? Kwitansi?
Sudah dibayarkan atau belum.
Atau sudah dibayarkan duluan, kemudian dirembes?
Baik, setelah saudara minta ke Pak Sukim itu melalui telepon.
Kemudian dikirim, ditransfer uangnya.
Ditransfer. Pakai rekening siapa?